Alhamdulillah ya bisa lahir dengan selamat ya meskipun harus melahirkan di pinggir jalan.
Tapi sudah dibantu sejumlah tenaga medis ya.
Ya, tinggal kita dengarkan saja nanti ada berita selanjutnya gak.
Dari bayi itu ya, karena kan biasanya tuh suka dihubung-hubungkan dengan peristiwa ataupun fenomena yang terjadi pada saat itu.
Mungkin karena dibantu bidan gitu namanya jadi bidanwati atau polisi gitu ya.
atau di pinggir jalan
Yang kari gitu ya.
Nah, kalau tadi itu juga viral ya di media sosial.
Satu ini juga tak kalah viral.
Fenomena yang dikatakan cukup langka.
Air terjun Sedudo di Nganjuk, Jawa Timur berubah warna menjadi hitam.
Kejadian ini hanya berlangsung sekitar 3 jam.
Nah, menurut pihak kepolisian, hitamnya air terjun Sedudo ini disebabkan oleh abu sisa kebakaran hutan yang terjadi di atas air terjun Sedudo.
Inilah air terjun Sedudo yang terletak di Desa Ngliman, Kecamatan Sawahan, Nganjuk.
Dalam video berdurasi 1 menit lebih ini, air terlihat berwarna hitam pekat.
Video ini diambil oleh Kapolsek Sawahan AKP Siran pada tanggal 9 November lalu.
Karena membuat kehebohan di masyarakat, AKP Siran langsung mengklarifikasi berita yang tersebar bahwa air terjun Sedudo yang hitam akibat adanya material pasir, batu, dan lumpur itu tidak benar.
Sesuai fakta di lokasi, hitamnya air tersebut akibat adanya sisa abu kebakaran hutan yang larut terbawa air hujan beberapa waktu yang lalu.
Namun kejadian itu hanya berlangsung sekitar 3 jam.
Setelah itu air berangsur-angsur menjadi bening kembali dan debit air normal. Air.

Akibat kejadian ini, polisi mengimbau agar masyarakat tidak terburu-buru menyimpulkan sebelum mengetahui keadaan yang sebenarnya.
Meski sempat berubah warna, namun objek wisata air terjun Sedudo tetap dibuka normal untuk wisatawan.
Agung Wibowo, Nganjuk.